Menuju DKI 1 jadi pembahasan kita selanjutnya. Komisi Pemberantasan Korupsi mengimbau pasangan calon kepala daerah.
Agar segera menyampaikan laporan harta kekayaan penyelenggara negara ke Komisi Pemberantasan Korupsi.
Hal ini bertujuan memudahkan pasangan calon melakukan pendaftaran ke KPU setiap daerah.
Berdasarkan undang-undang yang berlaku, calon kepala daerah diwajibkan melaporkan hartanya ke KPK.
Sebagai salah satu persyaratan pilkada.
Ketua KPK Agus Raharjo menilai pelaporan itu merupakan upaya menjaga transparansi dan kejujuran setiap orang.
Yang ingin menjadi pejabat publik.
Agus mengimbau calon agar memperhatikan periode pendaftaran dan perbaikan dari KPU.
Untuk mempermudah proses pelaporan, KPK membuka loket khusus penerimaan laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Bagi pasangan calon kepala daerah peserta Pilkada 2017 sejak 21 September hingga 3 Oktober.
Laporan LHKPN untuk para calonnya itu ya itu kan kewajiban undang-undang ya. Tapi kalau misalkan.
Si A, si B, sama-sama orang swastanya ngasih uang itu kan bukan tipikor.
Nah, kalau uangnya itu diambil dari APBN dan APBD lah itu yang urusan dengan KPK.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Maria Sarjani di Gedung KPK Jakarta.
Maria, selamat siang. Setelah Kamis lalu ada pasangan Anies Sandiaga datang melaporkan harta kekayaannya.
Ya, selamat siang Daniar.
Untuk hari ini memang belum ada kami lihat ataupun kami temui di gedung KPK ini pasangan Cagup Cawagup.
Atau bakal calon cagup cawagup di DKI Jakarta yang datang untuk melaporkan laporan harta kekayaan pejabat negara atau LHKPN ke KPK.
Dan hingga saat ini menurut
Catatan KPK baru 3 orang, Daniar, yaitu ada Basuki Cahayapurnama atau Ahok yang sudah menyerahkan laporan harta kekayaannya pada 21 September 2016 kemarin.
Kemudian ada Anies Baswedan yang sudah tercatat pada tanggal 23 September.
Dan yang kemarin adalah Sandiaga Uno yang juga diantar oleh Anies Baswedan pada tanggal 29 September 2000.
Ini artinya ada pasangan yang belum memberikan laporan harta kekayaannya adalah Agus Harimurti.
Dan juga Jarod yang belum memberikan laporan LHKPN ke KPK.
Daniar, sebetulnya pelaporan LHKPN ini berada di ranah undang-undang, tepatnya pada pasal 5 di Undang-Undang Nomor 28 Tahun 1999.
Dan juga ada aturannya, Daniar, di dalam aturan KPK, yaitu di Undang-Undang 30 tahun 2002.
Dan di sini nantinya ketika bakal cagup cawagup belum memberikan laporan LHKPN-nya.
Sampai dengan batas waktu yang ditentukan, sebetulnya pada hari ini 3 Oktober 2016 adalah hari terakhir.
Di mana pasangan bakal calon cagup cawagup ini bisa memberikan LHKPN-nya.
Nanti ada sanksi administratif sebetulnya, Daniar, yang bisa diberikan sesuai dengan pasal 20 pada Undang-Undang 28 tahun 99.
Dan tadi kami juga melakukan sejumlah konfirmasi terhadap KPK mengenai berapa sebetulnya jumlah dari laporan harta kekayaan yang sudah masuk ke KPK ini.
Namun KPK menjawab bahwa hari ini.
Masih dilakukan verifikasi terhadap tiga pasangan atau maksud kami tiga orang ini, yaitu Basuki Cahayapurnama, Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Namun sedikit Daniar, kita flashback ke belakang.
Pada tahun 2014 sempat Ahok atau Basuki Cahayapurnama juga memberikan LHKPN-nya.
Dan di situ tercatat ada sekitar 21 miliar dan juga 3.749 dolar Amerika Serikat jumlah kekayaan Ahok yang sudah dilaporkan ke KPK.
Untuk Anies Baswedan, pada waktu itu Anies sedang dipromosikan untuk menjabat sebagai Menteri Pendidikan.
Ini berharta sekitar 3,9 miliar dengan 9.871 dolar Amerika Serikat.
Sedangkan Sandiaga Uno memiliki angka yang cukup fantastis pada tahun 2013-2014 mencapai 5,6 triliun rupiah.
Karena memang Sandiaga Uno ini sempat tercatat sebagai orang terkaya di Indonesia.
Menurut majalah Forbes pada urutan ke-4.
Namun untuk kekayaan yang dilaporkan saat ini, kemarin juga Anies menyebutkan bahwa kekayaannya ternyata tidak sefantastis yang dilaporkan oleh sejumlah pihak.
Dan juga ia juga sempat menyangkal bahwa adanya kekayaan-kekayaan Sandiaga Uno yang disimpan di luar negeri.
Maria Sarjana, satu hal lagi yang ingin saya tanyakan.
Jika nanti sudah terverifikasi secara benar harta-harta yang dilaporkan oleh masing-masing cagup cawagup,
Apakah bisa secara cepat juga diketahui oleh kita sebagai calon pemilih mereka?
Ya, betul sekali Daniar, bahwa ini menjadi penting karena masyarakat DKI Jakarta berhak mengetahui siapakah sebetulnya calon yang nantinya akan mereka pilih dalam pemilu kada 2000.
Di antaranya pasangan-pasangan ini tentu saja kita juga Anda Daniar juga ingin tahu kekayaannya.
Dan ini bisa juga diakses oleh masyarakat Jakarta.
Di kanal KPK atau di kpk.co.id karena di situ ada pantau pilkada yang bisa kita masyarakat secara umum dan secara luas.
Menggunakan aplikasi handphone dengan browser ini bisa langsung mengklik saja pantau pilkada dan nanti akan muncul di situ.
Semua laporan LHKPN dari calon gubernur dan juga calon wakil gubernur DKI Jakarta.
Tidak hanya DKI Jakarta sebetulnya Daniar, bahwa akan ada seluruh laporan dari calon.
Kepala daerah yang sudah memberikan LHKPN-nya, di situ ada tertulis nama, kemudian tanggal berapa mereka mendaftarkan.
Dan juga pada jumlah harta kekayaan yang sudah mereka laporkan ketika memang sudah diverifikasi atau selesai diverifikasi oleh pihak KPK.
Tentu ini menjadi sesuatu hal yang menarik karena di sinilah masyarakat bisa ikut mengawal siapa-siapa saja orang yang kemudian berhak menjadi kepala daerahnya.
Ya, terakhir Maria Sarjana, berapa lama verifikasi ini akan dilakukan?
Karena kita mengingat.
Hari ini sebetulnya hari terakhir.
Namun ada tiga calon lagi. Berapa lama?
Iya, Daniar, betul sekali bahwa hari ini adalah hari terakhir, tapi mengenai berapa lama, tadi kami sempat melakukan konfirmasi kepada KPK.
KPK menjawab bahwa belum ada waktu yang ditentukan, tetapi yang pasti tidak sampai pada tanggal 24 Oktober 2016.
Karena memang 24 Oktober nantinya KPUD DKI Jakarta harus sudah melegalkan atau menetapkan nama-nama siapa saja.
Yang kemudian boleh menjadi pasangan Cagup Cawagup DKI Jakarta.
Mendatang karena saat ini mereka masih bakal calon, Daniar, karena belum ditetapkan oleh KPUD.
Baik, terima kasih Maria Sarjana melaporkan langsung dari gedung KPK Jakarta.
Kita nantikan karena hari ini merupakan batas terakhir, ada 3 calon yang akan melaporkan harta kekayaan mereka.